Meski lokalisasi Dolly resmi ditutup, namun prostitusi terselubung di Dolly masih saja ada yang terus beroperasi.
Hal ini terbukti setelah Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya kembali membongkar praktek prostitusi di kawasan Dolly.
Berkat hasil penyelidikan, Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya berhasil mengungkap kasus prostitusi terselubung di bekas lokalisasi Doli.
Dalam penggerebekan ini polisi berhasil menangkap germo di eks lokalisasi Doli masing-masing BK dan TP.
Keduanya diamankan bersama tiga korban pekerja seks komersial yang dijajakan oleh kedua tersangka.
Setiap korban dijajakan kepada pria hidung belang dengan tarif berkisar antara 200 hingga 300 ribu rupiah dalam setiap layanan short time.
Modus kedua germo ini cukup rapi.
Keduanya biasanya nongkrong di depan gang di kawasan Putat dan Jarak untuk menawarkan para pekerja seks komersial.
Dengan memperlihatkan foto-foto di telepon genggamnya.
Jika harga disepakati kedua belah pihak, maka tersangka akan mengantarkan para lelaki hidung belang ke rumah sewaan di dalam kampung yang ada di Doli dan Jarak.
Modusnya ya orang yang mencari sasaran untuk perbuatan cabul, yaitu mencari cewek, kemudian ditawari oleh perantara, kemudian ada yang menyediakan tempat.
Tersangka diketahui sudah 2 tahun beraksi sejak Dolly ditutup.
Dan selama ini tak terendus petugas.
Dalam setiap transaksi, kedua germo ini mendapat komisi Rp20.000.
Dari tangan tersangka, petugas menyita telepon genggam, uang, dan kondom bekas sebagai barang bukti.
Saat ini polisi masih mengembangkan kasus tersebut karena ditengarai masih banyak lokasi yang dijadikan tempat prostitusi selubung.
Yang kembali aktif di perkampungan.
Doli dan jarak.